semua penduduk mendesak ke rumah wali kota untuk meminta tolong
Wali kota mendengar teriakan para penduduk dan keluar.
Kami ingin menanggulangi tikus-tikus secepatnya.
Atau kami akan membubarkan pemerintahanmu.
Kami akan mengadakan meeting untuk mencari solusi. Beri kami waktu.
Masyarakat senang dengan kata-kata wali kota.
Wali kota mengadakan pertemuan dengan anggota dewan.
Bahkan setelah diskusi dan debat berjam-jam, mereka tidak punya solusi.
Tiba-tiba ada suara mengetuk pintu.
Seorang pria memasuki ruangan.
Dia mengenakan jubah panjang yang aneh.
Setengahnya berwarna merah dan setengahnya lagi berwarna kuning.
Dia kurus dan tinggi.
Jari-jarinya bergerak dengan gusar seolah memainkan suling.
Apa kau lari dari sirkus?
Seisi ruangan tertawa.
Orang-orang memanggilku peniup seruling.
Aku punya kekuatan rahasia untuk memanggil semua makhluk hidup di bumi. Semua makhluk yang melata, berenang, terbang, lari, atau jalan.
Aku menggunakan kemampuanku kepada makhluk yang berbahaya seperti tikus mondok, kodok, kadal, ular, dan tikus.
Kau bisa memanggil tikus?
Lalu bagaimana aku bisa percaya?
Aku membebaskan masyarakat Afrika dari sekawanan agas yang ganas.
Di daerah Asia, aku menyelamatkan masyarakat dari kelelawar vampir.
Aku berkeliling dunia untuk menyelamatkan orang-orang dari makhluk jahat.
Oke, tunjukkan kemampuanmu dan bebaskan kami dari tikus-tikus. Shoo, shoo.
Tentu, Tuan. Tapi untuk itu, bisakah kau berikan aku 1.000 gilder?
Ya tentu, apa pun yang kau mau.
Bagaimana anggota dewan?
Anggota dewan menyetujui keputusan wali kota.
Kau bisa mulai kerja sekarang.
Peniup seruling itu berjalan ke jalanan dan tersenyum.
Dia mengeluarkan sulingnya dengan tenang.
Dia mulai memainkan tiga nada melengking.
Seperti sulap, semua tikus keluar berjatuhan dari rumah-rumah.
Keluar dari sepatu dan topi, meninggalkan makanan yang mereka kunyah.
Tikus abu-abu, putih, coklat, semua berlari ke jalan.
Mereka mulai mengikuti permainan suling.
Langkah demi langkah mereka berjalan menuju kota sampai mereka datang ke sungai.
Masyarakat Hamlin memandang dengan senang.
Sambil menganga karena tidak percaya dengan kejadian itu.
Pemain suling melompat ke batu di air dan berdiri di sana memainkan sulingnya.
Tikus-tikus tanpa melihat jatuh ke sungai dan tenggelam.
Satu persatu mereka loncat ke air tanpa sadar.
Seketika tidak ada lagi tikus di kota. Hamelin bebas dari tikus.
Hore, tidak ada lagi, tidak ada lagi.
Tidak ada lagi.
Sore.
Pemain suling menghampiri wali kota untuk imbalannya.
Pekerjaanku sudah selesai.
Sekarang saatnya kau menepati janjimu.
Kau melakukannya dengan hebat.
Tapi 1.000 gilder untuk pekerjaan beberapa jam saja tidaklah pantas.
Itu adalah uang yang besar untuk dibayar per hari.
Kau mengingkari janjimu.
Akan kubayar sekitar 100 gilder.
Yang mana lebih dari cukup untuk upah sehari.
Ini tidak benar.
Akan kutunjukkan yang bisa kulakukan.
Seorang pemain suling bodoh sepertimu tidak bisa mengancam kota ini.
Ambil uang ini dan segera pergilah.
Pemain suling itu meninggalkan aula.
Dia menuju jalan dan mengeluarkan sulingnya lagi.
Dia letakkan di mulutnya dan mulai memainkannya.
Tapi kali ini suaranya berbeda.
Satu persatu anak-anak menoleh dan mulai berjalan ke arahnya.

saya sudah berjalan ke arahnya
Pemain suling mulai berjalan dan anak-anak mengikutinya.
Orang tua mereka dan penjaga tertegun dengan suara itu.
Dan tidak bisa bergerak.
Nada pemain suling membuat mereka mati rasa.
Pemain suling berjalan menuju sungai dan berjalan menuju gunung.
Saat dia mencapai sisi gunung.
Si pemain suling masuk dan anak-anak mengikutinya.
Pintu itu kemudian tertutup.
Satu-satunya yang tertinggal adalah anak lemah yang tidak sanggup mengejar gerbang sebelum tertutup.
Sesaat nadanya terhenti, orang-orang berlari menuju gunung.
Mereka menemukan hanya satu anak di sekitar gunung dan menanyakan mengenai anak yang lain.
Mereka semua masuk ke portal dan portalnya tertutup sebelum aku masuk.
Tapi kenapa tadi kau mengikutinya?
Nada itu menyajikan kami ke Wonderland di mana semuanya adalah coklat, biskuit, dan kue tumbuh di pohon.
Dia bahkan memberitahuku bahwa aku bisa berlari ke mana saja.
Tapi tiba-tiba musiknya terhenti dan tiba-tiba aku sudah di depan gunung ini.
Masyarakat merasa sedih dan mulai menangis akan anak-anak mereka.
Oh, anakku, kembalilah, kembalilah.
Mereka memanggil wali kota dan menyalahkan untuk semuanya.
Aku juga kehilangan anakku. Aku minta maaf atas apa yang kulakukan.
Aku sudah membawakan kau 1.000 guilder. Tolong kembalikan anak-anak kami.
Kembalilah di mana pun kau peniup seruling.
Untuk mengejutkan mereka, peniup suling itu berjalan dari balik gunung.
Semua orang tenang saat melihatnya.
Oh, kami senang kau kembali.
Mereka semua aman dan senang. Mereka akan kembali setelah kau penuhi janjimu.
Wali kota memberikannya 1.000 gilder dan seketika portal muncul di balik gunung.
Anak-anak keluar berlari dan memeluk orang tua mereka.
Peniup seruling, aku berterima kasih atas perbuatanmu di kota ini.
Terima kasih menyelamatkan kami dari tikus.
Dan mengembalikan anak-anak kami.
Aku tidak akan mengingkari janji lagi.
Kau akan kehilangan anak-anakmu dan semua tikus akan kembali.
Kotamu kotor sekali.
Ini yang mengundang hama seperti tikus dan serangga.
Mereka akan menyebarkan penyakit ke kotamu.
Dan kemudian anak anakmu akan sakit.
Ini akan menyebabkan kau kehilangan mereka.
Saya sebagai wali kota.
Bertanggung jawab atas kebersihan kota ini.
Kita akan membuang sampah di tempatnya.
Dan melakukan semua yang bisa kita lakukan.
Untuk menjaga kota ini bersih dari penyakit.
Ya, dia benar.
Baiklah, ini adalah waktuku untuk pamit.
Pemain suling itu meninggalkan kota.
Dan Hamelin menjadi kota yang bersih.
Itu adalah 50 tahun yang lalu.